Yang berikutnya ada pemulung membawa uang jutaan rupiah.
Hasan, pria parubaya yang kesehariannya bekerja sebagai pemulung.
Ditangkap petugas Sudin Sosial Jakarta Barat saat sedang tidur di pinggir jalan di kawasan Kebonjeruk Rabu pagi.
Saat diamankan, pria yang tidak memiliki identitas kependudukan ini
Kedapatan membawa uang tunai lebih dari 7 juta rupiah.
Ia mengaku uang tersebut hasil menjual bantuan sosial yang didapat selama masa PSBB beberapa waktu lalu.
Dan akan digunakan sebagai modal usaha.
Hasan direncanakan menjalani rapid test sebelum dipindahkan ke Panti Sosial Kedoya, Jakarta Barat.